Ya, dengan mata telanjang memang bisa terlihat sih, tapi untuk dapat mengamati gerhana bulan lebih dekat dan lebih jelas lagi,
Biasanya diperlukan teropong khusus yang harganya juga tidak bisa dibilang murah.
Tapi seorang pecinta astronomi di Cirebon, Jawa Barat membuat teropong bintang dengan menggunakan bahan-bahan sederhana.
Coba kita lihat ya, seperti apa pemirsa ini teropong yang kabarnya bisa digunakan untuk mengamati sejumlah planet lain hingga ke galaksi tetangga ini.
Sekilas, Sunardi warga desa Cirebon Girang, Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat ini.
Tengah mengamati bintang-bintang dengan menggunakan teropong khusus.
Namun jangan salah, teropong yang ia gunakan ini adalah teropong buatannya sendiri dengan menggunakan barang-barang bekas.
Bahan-bahan teropong bintang yang ia buat ini menggunakan pipa paralon dengan beberapa ukuran diameter dan sambungan paralon yang kemudian dirangkai untuk menjadi teropong.
Sementara untuk lensa pengamatan pun hanya menggunakan lensa bekas mesin fotokopi.
Lensa yang berukuran lebih besar ini dibagi menjadi dua untuk dipasangkan pada ujung teropong.
Sementara lensa yang bagian kecil ini dijadikan sebagai lensa okuler.
Untuk memantulkan dari lensa pada ujung teropong digunakan prisma yang dibuat dari kaca bagian dalam harddisk bekas.
Sementara untuk bekas fokus, digunakanlah bekas roda mainan mobil-mobilan Tamiya berikut dengan.
meski menggunakan lensa yang berukuran lebih besar ini ini akan menjadi lensa yang lebih besar
Barang bekas, namun teropong ini bisa mengamati gerhana bulan atau matahari dengan jelas.
Bahkan sejumlah planet-planet di tata surya hingga dapat melihat Nebula Orion, bahkan hingga galaksi tetangga Bima Sakti, yakni galaksi Andromeda.
Penggemar astronomi ini membuat teleskopnya berbekal pengetahuan internet.
Buat mantau hilal satu Ramadan itu, terus mantau gerhana, mantau planet juga bisa, buat mantau galaksi.
Dan banyak lagi mungkin.
Bintang sampai galaksi Andromeda juga bisa kelihatan ya?
Saya pernah lihat sendiri, bisa kelihatan.
Galaksi apa itu, Kang?
Sunardi berharap saat gerhana bulan total nanti kondisi cukup cerah sehingga tak ada hambatan untuk mengamatinya.